Bukan masker bedah atau N95 yang diperuntukkan bagi tim medis.
Masker kain juga direkomendasikan Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit atau CDC.
Untuk menghindari penularan virus selama pandemi COVID-19.
Masker kain dapat dipakai berulang kali untuk menutupi area hidung dan mulut.
Namun sebelum menggunakan masker non medis ini harus memperhatikan kebersihannya.
Dapat terbuat dari kain minimal 3 lapis yang dapat digunakan oleh masyarakat.
Dan apabila mulai basah bisa diganti.
Mengutip dari laman YouTube dokter dan presenter Reisa Broto Asmoro,
Berikut cara mudah membersihkan masker kain.
Bersihkan tangan terlebih dulu, lalu pisahkan masker dengan pakaian lainnya.
Masker dicuci dengan deterjen dan
Air hangat bersuhu 30 derajat Celcius.
Diamkan beberapa saat, kucek perlahan seluruh bagian masker agar tidak merusak lapisan serat kain.
Bilas masker kain dengan air mengalir sampai benar-benar tidak ada sisa deterjen yang menempel.
Lalu peras masker basah dengan bantuan handuk bersih untuk membuang sisa-sisa airnya.
Terakhir, masker dijemur di bawah terik matahari.
Setelah kering, masker kain bisa dipakai kembali.
Masker kain harus selalu dicuci setiap kali selesai digunakan di luar rumah.
Begitu pula saat masker kain baru dibeli.
Indrayani Laksmi, Dwi Ari, Jakarta.